Sukses mengembangkan ternak sapi Belgian Blue.
Kementerian Pertanian menggelar kontes ternak dan panen pedet.
Di Puspa Agro Sidoarjo, Jawa Timur.
Dalam kegiatan yang dibuka langsung.
Menteri Pertanian Amran Sulaiman ini dipamerkan ratusan ekor sapi ekstrem dan pedet.
Atau anak sapi unggulan dengan bobot 1,3 ton berharga 200 juta rupiah.
Amran memastikan saat ini Indonesia menjadi pengekspor protein hingga vaksin.
Ke lebih dari 80 negara di dunia.
Lebih dari 2.500 sapi unggulan dari seluruh Jawa Timur dipamerkan dan dilombakan.
Dalam kontes ternak dan panen pedet terbesar se-Indonesia 2018.
Yang diselenggarakan oleh Kementerian Pertanian Minggu siang.
Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman yang membuka kontes mencurahkan rasa bangganya.
Saat ini, Indonesia tak hanya berhasil mengembangkan sapi unggulan hingga memiliki berat 1,3 ton.
Dan dihargai ratusan juta rupiah.
Namun juga berhasil mengekspor protein dan vaksin ke lebih 80 negara di dunia.
Keberhasilan ini sangat berkontribusi pada negara di saat melemahnya nilai rupiah seperti saat ini.
Untuk semakin menjadikan Indonesia swasembada daging sapi,
Kementerian Pertanian telah menyiapkan inseminasi buatan gratis.
Dengan target 36 juta ekor untuk 10 tahun ke depan.
Berumur 3 tahun, bobotnya 1,3 ton.
Kalau sapi lokal hanya 0,3 ton, 0,4 ton.
Inilah harapan kita semua.
Dan alhamdulillah kelahiran di 2017 itu kurang lebih 2,2 juta ekor.
Nilainya 17 triliun.
Itu nilainya 17 triliun.
Itu baru lebih 17 triliun baru lahir.
Mungkin nanti 2 tahun ke depan, 1 tahun, 2 tahun ke depan.
Itu naik menjadi 50 triliun.
Kenapa harganya naik 3 kali lipat?
Bahkan yang terbesar tadi dilelang 200 juta.
Yang nomor 1 tadi, beratnya 1,3 ton.
Ini prestasi yang membanggakan.
Dalam kontes ini,
Pula dipamerkan sapi unggulan Kementerian Pertanian.
Hasil persilangan Belgian Blue.
Yang mencapai bobot hingga 1 ton dalam 2 tahun saja.
Sapi ini digadang-gadang sebagai sapi masa depan Indonesia.
Karena memiliki daging yang lebih banyak dibandingkan dengan sapi Indonesia saat ini.
Riko Herdiansa, Sidoarjo, Jawa Timur.